Sesaat lagi Anda akan menyaksikan program spesial Jaksa Menyapa.
Anda menyaksikan program spesial Jaksa Menyapa bersama saya Dian Mirza.
Dan program ini telah menerapkan protokol kesehatan.
Dan kami memastikan seluruh tim telah melakukan tes swab antigen sebelum memulai acara.
Pemirsa, kejaksaan merupakan institusi penegak hukum.
Yang bertugas dalam penanganan kasus korupsi, tindak pidana umum, perdata, dan tata usaha negara.
Namun dalam struktur organisasi kejaksaan juga terdapat Jaksa Agung Muda Pembinaan.
Atau yang biasa disebut dengan Jambin.
Lalu apa saja tugas dan fungsi dari Jaksa Agung Muda Pembinaan?
Dan mengapa keberadaannya sangatlah penting?
Untuk memperkuat institusi Kejaksaan Republik Indonesia.
Untuk membahasnya lebih lanjut telah bergabung bersama kami.
Jaksa Agung Muda Pembinaan Bapak Bambang Sugeng Rukmono.
Halo, terima kasih.
Baik, sehat ya Pak ya?
Ya, alhamdulillah baik.
Nah, ini mungkin bukan hanya saya Pak, tapi juga masyarakat.
Mungkin banyak yang belum tahu apa sebenarnya tugas dari seorang Jaksa Agung Muda Pembinaan.
Tupoksinya apa aja sih, Pak Bambang?
Baik, terima kasih.
Memang Jaksa Agung Muda Bidang Pembinaan ini relatif tidak pernah tampil.
Artinya tidak pernah berhubungan langsung dengan masyarakat.
Karena kita memang lebih banyak tupoksi kita ke dalam, ke internal.
Untuk secara umum mengurusin terkait dengan SDM.
Yang pertama, tupoksi kita ini melaksanakan penyelenggaraan pengelolaan SDM.
Jadi di bidang pembinaan ini kita cukup heterogen dalam pelaksanaan tupoksinya.
misalnya ya tadi tadi yang berikutnya
Pertama, penyelenggaraan pengelolaan SDM.
Itu mulai orang lahir sampai dengan meninggal.
Sampai kemudian juga mulai seleksi penerimaan CPNS sampai dengan pemberhentiannya.
Itu merupakan tupoksi bidang pembinaan.
Kemudian juga kita melaksanakan fungsi pengelolaan organisasi.
Di mana bentuk organisasinya seperti apa, pengembangannya bagaimana, nextnya seperti apa.
Ini juga bagian dari tugas dan kewajiban kita di.
Bidang pembinaan.
Selain itu juga kita melaksanakan perencanaan dan pengelolaan anggaran.
Jadi semua kegiatan yang dilaksanakan di kejaksaan ini.
Kita laksanakan pengelolaan anggarannya.
Mulai dari perencanaan sampai dengan eksekusi pelaksanaan kegiatan-kegiatan dimaksud.
Sampai dengan pertanggungjawaban keuangan nanti pada saatnya.
Kemudian juga kita melaksanakan penyelenggaraan kerjasama bidang hukum.
Ini baik dalam negeri maupun luar negeri.
Kita laksanakan itu bagian dari ya kewajiban bidang pembinaan juga.
Artinya kita ini cukup betul-betul heterogen, beda dengan bidang lain memang.
Jadi ini juga perlu ada penguatan dalam hal kerjasama kita.
Baik antar instansi maupun dengan aparat penegak hukum lain di seluruh dunia.
Dalam dunia internasional itu.
Kemudian juga ada tupoksi di kita.
ini terkait aset asetnya
ini juga perlu ada penguatan dalam hal kerjasama kita
Dan seterusnya jangan sampai hilang.
Dan kita bisa optimalkan pengelolaan BMN ini semaksimal mungkin dalam mendukung tupoksi kita.
Kemudian juga penyelenggaraan stasi kriminal dan penerapan sistem teknologi informasi.
Ini IT kita di mana era pandemi ini alhamdulillah.
Kita bisa cepat beradaptasi untuk beralih terhadap ke teknologi informasi.

Kegiatan ini bisa tersupport dengan baik.
Dan yang terakhir ini kita ada pengelolaan terkait PNBP.
Penerimaan negara bukan pajak.
Melalui pemulihan keuangan negara.
Baik itu berupa barang rampasan, barang sitaan, uang pengganti.
Ataupun penerimaan negara bukan pajak yang lainnya.
Jadi ternyata tugasnya cukup banyak ya Pak ya.
Tidak hanya terkait kepegawaian.
Tapi juga pengelolaan anggaran di sana.
Penerimaan pendapatan bukan pajak juga di sana.
Nah, ini yang saya mau tanya lebih.
Detail Pak, ini terkait unit kerja Pusat Pemulihan Aset nih Pak.
Nah, ini kan juga terkait dengan pemulihan keuangan negara.
Yang katanya juga jadi muara keberhasilan penanganan kasus korupsi.
Nah, tugas-tugasnya apa saja Pak di bidang pembinaan dalam pemulihan aset?
Jadi untuk pemulihan aset ini kita ada pusat.
Namanya Pusat Pemulihan Aset.
Tupoksi PPA ini sebetulnya lebih banyak.
Supporting kepada bidang teknis secara langsung terkait.
Baik itu pada saat penanganan perkaranya.
Maupun pada saat penyelesaiannya.
Artinya bahwa di PPA ini dia punya kewajiban untuk.
Melakukan aset tracing, pelacakan aset.
Karena kalau penanganan perkara ini.
Dia hanya sekedar memproses perkaranya.
Tanpa ada upaya pengembalian keuangan negara juga.
Nah, ini.
Tugas dari Pusat Pemulihan Aset ini.
Salah satu tugas pemulihan aset.
Dia melaksanakan pertama ini aset tracingnya.
Kemudian dari aset tracing dia cari itu data-data.
Di mana kekayaan baik itu mulai tersangka.
Maupun sampai dengan terpidana nanti.
Kalau memang asetnya tidak ditemukan.
Itu masih kita bisa kejar terus.
Baik itu nanti untuk membayar uang penggantinya.
Terutama biasanya paling banyak itu di uang pengganti itu.

kemudian juga ppa ini juga bisa kita kejar terus

Ini juga punya kewajiban untuk ngurus benda-benda sitaan.
artinya kalau barang sitaan ini
Artinya kalau barang sitaan ini.
Tidak dikelola dengan baik.
Misalnya mobil gitu disita.
Ditaruh begitu saja tidak dirawat.
Demikian pula misalnya barang tidak bergerak berupa tanah, aset rumah, dan seterusnya.
Kalau ini tidak diawasi, tidak dikelola dengan baik.
Nah, ini.
Bagian dari tugas kami.
Untuk bisa memberikan supporting terhadap bidang teknis.
Sehingga akhirnya pada saat ada putusan pengadilan.
sehingga akhirnya pada saat ada putusan pengadilan
yang tetap misalnya
Kewajiban terpidana membayar uang pengganti.
Kita sudah punya.
Kita sudah punya datanya.
Sudah punya asetnya, kemudian bidang teknis.
Bisa melakukan upaya paksa.
Untuk melaksanakan putusan pengadilan.
Di endingnya itu. Gitu.
Saya tertarik, Pak, tadi Bapak bilang.

Salah satu aset yang dibina.
Di PPA tadi adalah barang sitaan.
Selain barang sitaan dan barang rampasan, Pak,
Sumber dari pendapatan negara bukan pajak apalagi sih Pak?
Ada beberapa.
Sumber PNBP yang lain.
Itu selain dari uang pengganti.
Itu bisa di sana ada uang denda.
Denda ini juga bagian dari.
Pemasukan PNBP kita.
Uang pengganti, kemudian.
Dari tilang itu juga bagian dari.
PNBP yang bisa kita kejar maupun.
Pemanfaatan dari aset-aset yang
Ada dari BUMN kita ini.
Apakah itu nanti dimungkinkan.
Untuk kerjasama dengan pihak ketiga dan seterusnya.
Itu juga bagian dari PNBP yang kita.
Kejar untuk bisa kita.
Setorkan ke negara.
Lantas kalau mekanisme pengelolaannya.
Seperti apa tuh, Pak? Ya.
Sekali lagi kita.
Optimalkan koordinasi dengan pihak-pihak terkait.
Dalam hal terakhir ini kita.
Ada aset perusahaan yang harus.
Kita kelola, kita tidak mampu mengelola itu.
Nah, ini kita kerjasamakan dengan.
Artinya yang bisa kita kerjasamakan.
Dan dalam hal ini kita.
Kerjasama dengan BUMN.
Untuk bisa mengelola aset itu sehingga.
Keberlangsungan perusahaan ini.
Dia tetap jalan.
Kemudian dari sisi nilai ekonomi juga.
Tetap tidak hilang.
Potensi itu tetap bisa kita ambil.
Dan seterusnya. Sehingga.
Mekanisme pengolahan ini sudah menggunakan sistem juga.
Kita mengacu teknologi informasi.
Peran TI itu.
Teknologi informasi ini kan juga bisa akan.
Memudahkan dalam hal.
Kemudian dari sisi
Sudah sesuai belum, jangan sampai nanti.
Tercatat di Kejaksaan Negeri, tetapi.
Tidak terpantau di kita atau sebaliknya.
Sehingga ini juga akan berpotensi hilang.
Artinya kalau kita sudah digitalisasi.
Membuat lebih mudah.
Pengawasannya dan dalam hal pelaporan.
Sehingga untuk controlling jauh lebih.
Selama ini yang dilakukan sudah?
Sudah, kita sudah ada sistem.
Oleh Pusat Pemulihan Aset, kemudian.
Di sana juga sudah.
Tersambung dengan Om Span.
Yang dari Kementerian Keuangan.
Dari ARSIS ini kita
Teman-teman daerah mengupdate datanya.
Dan ini sudah langsung terkoneksi dengan.
Ombudsman dari Kementerian Keuangan sehingga.
Tidak dua kali kerja lagi.
Dan sekali lagi.
Namanya kita bekerja ini kan tetap.
Data yang ada di kita juga.
Akan terkontrol oleh.
Data di Kementerian Keuangan.
Data yang terselip kayak model-model.
Sistem register yang lama ini.
Waduh, sangat sangat memusingkan.
Kita begitulah. Karena ya itu tadi.
Ada yang tertinggal.
Luput dari pantauan kita.
Potensi kerugian negara malah.
Bisa muncul di sana.
Baik, itu tadi dari mekanisme pengelolaannya ya.
Pak Bambang. Nah, ini bagaimana terkait dengan
Penegakan hukumnya, bagaimana bidang pembinaan.
Kepada bidang teknis.
Dalam penegakan hukum. Tapi jawabin nanti ya Pak ya.
Setelah jeda pariwara berikut ini.
Untuk itu tetaplah bersama kami di program spesial.
Terima kasih Anda masih bersama kami di program spesial.
Masih dengan Jaksa Agung Muda Pembinaan.
Pak Bambang, ini terkait dengan
Penegakan hukumnya sendiri, bagaimana bidang pembinaan.
Di kejaksaan ini.
Di bidang teknis dalam penegakan hukum.
Langkah-langkahnya apa aja Pak yang dilakukan?
Seperti saya sampaikan tadi bahwa.
Pembinaan ini lebih banyak supporting.
Kepada bidang-bidang ini.
Khususnya kalau untuk bidang.
Teknis, kita memberikan dukungan.
SDM-nya bidang teknis ini dengan era
Tingkat kejahatan sudah.
Sehingga harus diimbangi dengan jaksa-jaksa.
Yang punya pemahaman, pengetahuan.
Dan pengalaman yang cukup.
Kita harus siap dengan SDM.
Yang unggul dengan cepat kita sesuaikan.
Dengan kebutuhan di lapangan.
Seperti apa perkembangan.
Ya mohon maaf, tingkat kejahatan di
Kemudian selain SDM kita juga
Melaksanakan dukungan anggaran.
Karena bagaimanapun juga.
Tanpa penganggaran kita nggak bisa jalan.
Karena kegiatan penanganan perkara ini butuh.
Energi yang cukup tinggi.
Baik itu mulai pemikiran maupun.
Sarana prasarana dukungannya harus cukup kuat.
Karena kita harus beradu cepat.
Dengan para pelaku, jangan sampai mereka keburu.
Menyembunyikan hasil kejahatannya.
Sehingga kita tidak bisa lacak.
Kadang ini kalau melintas negara.
Bahkan kita perlu adanya kerjasama.
Dukungan kerjasama hukum.
Dukungan kerjasama hukum ini baik dalam negeri.
Maupun luar negeri itu kita lakukan.
Dan itu sering kita.
Sudah laksanakan kalau di dalam negeri.
Saling mendukung, khususnya misalnya.
Kalau terkait penghitungan kerugian.
Keuangan negara kita dengan.
BPK atau BPKB misalnya.
Kemudian kalau terkait bidang-bidang teknis.
Kita tetap libatkan dengan.
Kementerian lembaga atau bidang teknisnya.
Sehingga bisa teman-teman ini.
Dalam melaksanakan tupoksinya.
Bidang teknis ini bisa tersupport dengan baik.
Terkait untuk tata kelola.
SDM ini kan juga kita sudah.
Persiapkan betul dari.
Awal gitu mulai.
Saat kita seleksinya.
Kemudian kalau untuk yang
Ya, sekali lagi bekalin.
Dengan pengetahuan-pengetahuan yang
Diperlukan pada saat itu sehingga.
Saya juga harus bisa cepat nih.
Berpikir kira-kira apa yang dibutuhkan di.
Lapangan untuk teman-teman teknis gitu.
Melaksanakan kegiatan kemarin.
Saya harus perkuat mereka terkait asuransi.
Pemahaman terkait hal itu apa apa Pak?
Yang diperlukan mereka, nah kita harus.
Menggandeng pihak-pihak tertentu.
Untuk kita lakukan.
Memberikan kayak in-house training.
Kepada teman-teman sehingga paling tidak dia sudah punya.
Gambaran dulu, apa-apa sih yang.
Misalnya pasar modal dan seterusnya terkait.
SDM-nya cukup, Pak?
SDM kalau dari analisis.
Beban kerja kita sebetulnya ya kurang.
Tetapi kan kita juga.
Realistis artinya bahwa.
Negara ini punya batas kemampuan.
Untuk memenuhi itu gitu. Sehingga.
Ya sudah, kita optimalkan apa yang ada.
Dengan berbagai cara sehingga.
Tidak mengganggu kinerja kita dan kita.
Tetap bisa berkinerja optimal.
Nah, ini khususnya untuk tim yang di.
Lapangan. Ini kan pasti banyak godaannya ya.
Dalam bidang pembinaan ini untuk menjaga.
Integritas di jajaran Bapak seperti apa, Pak?
Ya, yang pertama kita bekalin lah.
Dengan pemahaman yang cukup.
Terhadap teman-teman untuk.
Peningkatan integritas kita ini apa-apa yang harus.
Dilakukan di lapangan, kemudian yang jelas juga.
Pengawasan ini kita jalan terus.
Pelaksanaan teman-teman di lapangan.
Yang harus dia lakukan ini.
Karena kalau kita
Temukan kawan-kawan yang melakukan kesalahan ya.
Pasti sanksinya kita.
Cukup keras gitu kita laksanakan itu.
Tetapi kalau teman-teman yang berprestasi.
Kita juga pasti kita kasih reward.
Ke teman-teman bahwa ini kita laksanakan.
Sehingga teman-teman di lapangan ini.
Yakin dia bisa.
Lebih percaya diri dalam melaksanakan tugas.
Di lapangan selain juga.
Di dalam pengawasan ini kita juga.
Dapat apresiasi terkait.
Dari Kemenpan ini penghargaan.
Wilayah bebas korupsi dan.
Wilayah birokrasi bersih melayani.
Dan alhamdulillah kita juga dapat.
Apresiasi ini bidang pembinaan.
Ini juga bagian dari upaya kita.
Memberikan pemahaman ke kita bahwa.
Ke teman-teman bahwa mindset kita.
Harus beralih, jangan sampai.
Sistem yang dibangun ini.
Ada peluang orang untuk berkolusi.
Kita buat PTSP.
Kita hindari pertemuan antara.
Tamu dengan teman teman yang menangani.
Perkara jangan sampai terjadi conflict of interest.
Kita berikan pelayanan.
Kepada masyarakat ini sebaik-baiknya.
Sehingga dia kalau mencari informasi.
Juga tidak harus bertemu atau mencari.
Siapa jaksa yang menangani dan seterusnya.
Tetapi sistem informasi ke publik ini kita bangun.
Kita siapkan sarana.
Akan mudah mengakses apabila.
Memerlukan sesuatu dan.
Terinformasi lah ke publik.
Tadi saya tertarik.
Jawaban Bapak sebelumnya.
Bahwa semua sekarang sudah terintegrasi.
Di dalam rapat kejaksaan juga tahun ini.
tahun dua ribu dua puluh satu ada yang namanya
Sistem satu data ya Pak ya? Oh, ya. Sistem satu data.
Bapak bisa jelaskan, Pak?
Tahun ini kita sudah.
Kejaksaan ini sudah kejaksaan digital.
Semua sistem kita sudah mulai beralih kepada.
Dan ini bagian dari komitmen kami.
Untuk mendukung RPJMN ini.
Indonesia Satu Data.
Jadi kita support.
Indonesia satu data ini melalui.
Kejaksaan kita bangun itu IT.
Butuh proses yang cukup panjang.
Untuk ini bisa.
Berjalan dengan baik karena bagaimana kita harus.
Berpikir teman-teman ini.
Berpikir manual harus tiba-tiba berubah ke.
Misalnya untuk persuratan, kita sudah mulai pakai.
Semua surat ini kita sudah mulai.
Surat masuk diterima di PTSP.
Ini selanjutnya sudah.
Real time masuk pada sistem masing-masing.
Khususnya di pembinaan ini.
Di Biro Kepegawaian.
Dia sudah melaksanakan.
Untuk SK juga sudah nggak ada lagi hard copy.
Jadi SK ini.
Diproses, usulan itu sudah.
Biro Pek memproses, terbit.
Sehingga kita sudah tidak bersurat lagi.
Dengan hard copy, teman-teman.
Di daerah bisa langsung ngeprint.
SK-nya tersebut, baik itu.
SK kenaikan pangkat.
Kemudian untuk di
Bidang teknis kita juga sudah ada nyamannya.
Sudah mengakomodir semua.
Bidang teknis terkait.
Sesuai dengan tahapannya.
Data-data penanganan perkara bisa kita lihat di situ.
Dan semua informasi.
Sudah ada di sana.
Sehingga betul-betul kita.
Integrasikan baik mulai penanganan perkaranya.
Hubungkan juga dengan perencanaan penganggarannya.
Nah, ini kan digitalisasi sudah.
Usaha untuk mengupgrade.
SDM-nya juga sedang dilakukan.
Nah, bagaimana dengan
Birokrasinya nih Pak, karena kan.
Cepat lambatnya proses penegakan hukum juga.
Tergantung dari birokrasinya sendiri.
Nah, itu tapi jawabnya nanti ya Pak ya.
Setelah jeda pariwara berikut, pemirsa tetaplah bersama kami.
Di program spesial Jaksa Menyapa. In association with.
Anda masih menyaksikan program spesial Jaksa.
Menyapa masih bersama dengan Bapak.
Jaksa Agung Muda Pembinaan.
Bapak Bambang Sugeng Rukmono.
Pak, tadi Bapak berbicara soal mengupgrade.
Yang makin canggih di.
Tubuh kejaksaan. Nah, bagaimana dengan
Kan cita-citanya Pak Jokowi ini untuk
Membentuk reformasi birokrasi yang efisien.
Dan bersih. Nah, bagaimana dengan
Di tubuh kejaksaan mengimplementasikannya?
Baik, terima kasih. Jadi
Di kami juga kita sudah laksanakan.
Kita sudah jalankan dan semua.
Satker kita dorong ke daerah.
Sudah ada kabag reformasi birokrasi.
Kepala bagian ini dia bisa.
Concernful untuk memikirkan.
Reformasi birokrasi di kejaksaan ini.
Pelayanan kepada publik ini bisa optimal.
Kita berikan yang terbaik, artinya.
Baik itu pelayanannya.
Berjalan lancar, transparansinya kita.
Dapat, akuntabilitasnya dapat.
Dan bebas dari.
Korupsi dan kolusi.
dan kemudian kita juga
Nepotisme.
Ini kita buat sistem, kita.
Semua ini bisa kita dapatkan dari sana.
Kemudian yang kedua juga.
Terkait penataan organisasi.
Ini sebagai langkah konkret.
Kejaksaan untuk melaksanakan.
Bagaimana yang disampaikan pidato presiden.
Dalam sidang paripurna MPR.
Tanggal 20 Oktober 2019 lalu.
Dalam arahannya di mana.
Perlu dilakukannya penyederhanaan organisasi.
Kita sudah pangkas.
kurang lebih empat tiga ratus empat puluh lima
Kita alihkan kepada
Tertentu yang sudah.
Untuk teman-teman ini.
Dari peralihan ke struktural ke fungsional.
Policy Presiden sangat bagus sekali.
Bahwa jangan sampai.
Pegawai ini dirugikan.
Dari sisi take home pay-nya.
Dari struktural diakomodir ke.
Fungsional dan ini sudah kita.
Dengan mengalihkan jabatan struktural tersebut.
Fungsional yang berbasis pada
Dan kompetensi yang harus dimiliki oleh setiap SDM.
Tantangannya Pak selama ini yang dirasakan?
Di bidang pembinaan? Selain kurangnya SDM.
Ya Bapak bilang tadi. Ya.
Tantangan kami ini untuk bisa mengatasi.
Terkait dengan anggaran.
Anggaran kita ini terbatas banget.
Tapi nanti kalau saya sandingkan dengan aparat.
Penegak hukum lain nanti nggak ketemu itu.
Jumlahnya anggaran di kami ini berapa.
Di APH yang lain berapa.
Jaksa ini posisinya sebagai.
Di mana mulai proses awal.
Perkara ini berproses.
Jaksa ini sudah terlibat sampai dengan.
akhir di pelaksanaan putusan itu.
Kalau aparat penegak hukum lain itu mulai penyidik.
Dia khusus penyidikan.
Kemudian di pengadilan berproses.
Dia terkait dengan proses penuntutan.
Dan proses penghukuman saja.
Jaksa ini tidak sekedar mulai penyidikan.
Penuntutan sampai dengan eksekusi pun.
Kita masih ada, artinya.
Berkesinambungan cukup banyak.
Dan mestinya ini juga bisa ber.
Bisa nyambung dengan aparat penegak hukum lain.
Untuk anggaran ini.
Betul-betul kita optimalkan.
Semua satker ini bisa terpenuhi.
Kalau ada anggaran-anggaran nggak terpakai.
Revisi kita ajukan untuk bisa.
Kemudian juga berikutnya juga.
Pelaksanaan penerapan digitalisasi.
Terkait digitalisasi ini.
Kami juga sedang.
Berproses walaupun kami sudah.
Canangkan kejaksaan digital.
Ini sudah berjalan.
Tetapi namanya IT ini.
Kan nggak pernah berhenti dia.
Dia ini harus jalan terus.
Dan kita harus mengikuti terus perubahan IT ini.
Sehingga ya kita bisa.
Bagaimana zamannya harus berproses begitu.
Seperti kita tahu.
Di saat pandemi.
Kita nggak bisa ke mana-mana.
Tetapi proses persidangan harus berjalan.
Mau enggak.
Mau kita harus berinovasi, kita buat.
Dan seterusnya ini juga.
Masih bagian dari PR kami untuk.
Membangun database di.
Kepegawaiannya kah, apakah di intelijennya kah.
Maupun di terkait penanganan perkaranya.
Kemudian juga yang berikutnya.
Terkait dengan penyelesaian.
Barang rampasan dan barang sitaan.
Ini antara lain terkait dengan
Penelusuran asetnya, kemudian juga.
Yang tidak kalah pentingnya.
Pemeliharaan barang bukti dan barang rampasan yang memerlukan.

Biaya yang besar.
Energi yang besar dari kita semua.
Juga pembangunan gedung penyimpanan.
Barang bukti dan barang rampasan.
Sehingga tidak terjadi.
Penurunan nilai ekonominya.
Ini yang masih jadi.
Ke depan ini karena.
Kan terkait dengan penanganan perkara.
Setiap ada perkara masuk pasti ada itu.
Satu pertanyaan terakhir Pak sebelum kita mengakhiri.
Program ini, Pak. Harapan dari
Seorang Pak Bambang, Jaksa Agung Muda.
Bidang pembinaan, Pak, untuk
Kemajuan di institusi kejaksaan.
Ke depan juga jajaran bidang Jaksa Agung.
Muda pembinaan ini tetap.
Harus lebih dapat berinovasi.
Untuk pelaksanaan tugas-tugasnya.
Semua bidang untuk bisa berkinerja.
Dan juga berbagai.
Tantangan dan tugas-tugas.
Berat yang masih menunggu di depan.
Di era pasca disahkan RUU Kejaksaan ini.
Ini juga bagian.
Tugas berat yang harus kami tuntaskan.
Karena harus ada banyak penyesuaian-penyesuaian.
Kita lakukan di sana.
Namun demikian, tantangan dan tugas berat tersebut.
Ya, pemicu bagi.
Kita lah untuk lebih kreatif.
Dan produktif lagi dalam.
Melaksanakan tugas-tugas kita.
Kemudian juga ada beberapa.
Yang menjadi prioritas.
Ke depan ini antara lain misalnya.
Kita akan meningkatkan pelatihan kolaboratif.
Bagi seluruh pegawai.
Anggaran saya terbatas.
Saya harus cepat meningkatkan.
Sehingga saya akhirnya.
Ada ide teman-teman ini untuk berkolaborasi.
Dengan kementerian lembaga.
Dalam rangka memberikan pelatihan misalnya dengan.
Kalau kami ini perlu.
Penguatan terkait pemahaman ilmu perbankan.
Saya kerjasama dengan perbankan.
Nanti perbankan ngasih ilmu kepada kami.
Kami ngasih ilmu juga.
Terkait hukum kepada mereka.
Iya. Kemudian misalnya lagi.
Masalah kehutanan atau lingkungan hidup.
Kami kerjasama dengan Kementerian Kehutanan dan Lingkungan Hidup.
Mereka mengasih kami.
Bekal terkait bidang itu.
Demikian pula kami.
Memberikan ke sana. Demikian pula dengan
Kementerian lembaga lain.
Isu apa sih yang kita butuhkan di sana gitu.
Teman-teman jaksa ini bisa terbekali dengan baik.
Saya tidak perlu banyak.
Baik, terima kasih.
Dan semoga semua harapannya dapat terpenuhi.
Rencananya dapat berjalan dengan lancar.
Amin, terima kasih. 30.
Menit sudah kami menemani Anda.
Tak lupa kami mengingatkan.
Untuk terus patuhi protokol kesehatan.
Di mana pun Anda berada.
Saya Dian Mirza, pamit undur diri.